Presiden Joko Widodo berharap dapat segera merealisasikan pembangunan pabrik yang khusus memperkerjakan penyandang disabilitas.
Namun tersedianya lahan masih menjadi tantangan.
Dalam peringatan Hari Penyandang Disabilitas Internasional di halaman parkir Mall Summarecon Bekasi, Senin siang, Saya tadi tanya ke Abdo,
Presiden Jokowi mengatakan ingin merealisasikan pembangunan pabrik yang pekerjanya merupakan para penyandang disabilitas.
Tantangan yang dihadapi saat ini adalah penyediaan lahan untuk pembangunan pabrik.
Rencananya pabrik tersebut akan memproduksi berbagai industri padat karya seperti manufaktur dan garmen. Kita ingin agar implementasi dari undang-undang disabilitas itu betul-betul bisa dilaksanakan. Itu aja. Jadi mungkin nanti ada turunan di PP-nya diperjelas.
Tetapi yang paling penting adalah implementasi konkret dari undang-undang itu, bukan yang lain-lainnya. Yang diharapkan oleh teman-teman penyandang disabilitas adalah itu, bukan yang lain-lain. Ya, tapi yang konkret.